Bisa dijelaskan, maksudnya ini bukan pendapat ya, yang saudara lihat dalam keseharian selama bekerja sama sebagai ajudan.
Ketika saya ada masalah seperti itu, Yosua, yang saya lihat, saya menenangkan ya Pak.
Menenangkan karena saya tahu sifat labilnya Yosua, Pak.
Misalkan dia udah padat, penat dengan kegiatan, misalkan seperti contohnya bulan Desember itu sangat banyak sekali kegiatan.
Dia agak jenuh dan suka dia pukul-pukul siapa ART itu kadang saya udah seperti itu sih Pak yang saya tahu Pak.
Pernah nggak saudara umpamanya dibentak suara dengan nada tinggi umpamanya gara-gara slip ngobrol di dalam keadaan capek begitu?
Kalau saya tidak pernah dibentak, Pak.
Hanya saja nggak pernah, tanya saja pernah waktu itu saya pernah usul untuk tanya Pak, keperluan rumah tangga di rumah Bangka.
Tapi dengan apa, bang almarhum hanya diam saja, Pak, itu aja, Pak.
Saya apa kayak diam saja, Pak, nggak mau menjawab aja.
Baik, saudara Romer.
Sama dengan Yogi, Pak, kalau saya belum pernah, Pak, dibentak sama.
Almarhum ataupun diapain, Pak?
Cuman kalau berbicara masalah itu ya cuma pernah saya nggak tahu aja Pak, kayak sering berubah-berubah Pak.
Kadang tiba-tiba marah, kadang ini, seperti itu aja, Pak.
Satu lagi Mas Farhan.
Keterangan saya sama dengan Yogi dan Romer, untuk saya tidak pernah dibentak atau dimarah langsung oleh saudara korban Yosua.
Karena saya juga jarang berinteraksi.
Dengan saudara korban tersebut.
Baik, terima kasih yang mulia. Terima kasih.